Kota Bogor ditetapkan sebagai zona merah COVID-19.
Pemkot menyatakan jika klaster penyebaran terbanyak terjadi di tingkat RW sehingga dipastikan.
Jika klaster keluarga menjadi klaster baru penyebaran kasus COVID-19 di Bogor.
Bagaimana evaluasi Pemkot Bogor terkait hal ini serta langkah baru apa yang akan diterapkan?
Untuk menekan penyebaran infeksi virus COVID-19.
Kita coba konfirmasi dengan Wali Kota Bogor Bima Arya.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Wali.
Waalaikumsalam, selamat malam. Ya.
Dengan Ferdi Pak, terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini.
Pak Wali, Bogor ditetapkan sebagai zona merah COVID-19.
Apa kemudian yang masyarakat perlu mendapatkan informasi lebih lanjut?
Kenapa kondisi ini bisa terjadi? Evaluasinya bagaimana Pak sejauh ini?
Yang pertama begini, kalau selama ini klaster utama.
Sumber penularan COVID itu adalah dari luar kota.
Nah, saat ini sudah dari dalam kota atau transmisi lokal, khususnya dalam keluarga.
Jadi kalau tadinya virus itu dibawa dari warga kami yang aktif di luar kota.
Nah, sekarang sudah di dalam keluarga.
Kami menghitung ada hampir 50 keluarga dengan kasus positifnya itu sekitar 100.
Ini jumlah yang luar biasa.
Ini terjadi karena.
Keluarga-keluarga ini memiliki aktivitas di luar.
Nah, karena itu kami Muspida Forkopimda Kota Bogor.
Mengambil langkah-langkah strategis yang sangat penting.
Ingin menyadarkan kembali kepada warga bahwa situasinya belum aman.
Apalagi dari data kami lansia dan anak-anak juga banyak terpapar.
Ya, karena banyak aktivitas di luar.
Nah, karena banyak aktivitas di luar.
Nah, karena itu.
Yang kita lakukan adalah pemberlakuan pembatasan sosial skala mikro.
Jadi ada 104 RW dengan status zona merah di Kota Bogor.
Dan di zona merah inilah dilakukan pembatasan aktivitas secara ketat.
Nggak boleh berkumpul, nggak boleh beraktivitas yang mengundang keramaian, dan lain-lain.
Dan dikawal oleh unsur TNI Polri, ASN, Babinsa, dan Babin Kaptipmas.
Yang kedua, kami juga berlakukan pembatasan jam operasional. Jadi setiap hari jam 6 tutup dan juga di atas jam 9 tidak ada aktivitas kerumunan di Kota Bogor. Oke, Pak Wali, apa kemudian data serta indikator yang digunakan?
Oleh pemerintah Kota Bogor sehingga kemudian klaster keluarga yang berasal dari tingkat RW atau RT lah sekalipun kita katakan begitu.
Yang terbaru dibandingkan imported case yang kita tahu bahwa pergerakan masyarakat dari luar Bogor pun, misalnya dari Jakarta pun yang sekarang berstatus zona merah juga tinggi.
Apalagi kalau kita lihat 2 minggu ke belakang ini terjadi cukup masif.
Bagaimana menjawab ini, Pak?
Kami itu ada unit lacak dan unit pantau.
Unit lacak ini adalah tim yang mendalami begitu ada kasus COVID positif.
Jadi begitu si A positif, dilakukan proses pendalaman, interview.
Dikorek sebanyak mungkin.
Saja riwayat kontak eratnya.
Nah, dari situ kemudian dilakukan tes swab gitu.
Nah, dari situ disimpulkan bahwa dari seluruh kasus positif di Kota Bogor,
Nah, dari data-data itu kami menyimpulkan bahwa sekarang ini ya penularan terjadi di keluarga.
Ada.
ada satu hal
Satu keluarga yang menulari lebih dari 40 anggota keluarga.
Jadi artinya kemudian tracing ini menjadi salah satu indikator yang dilakukan oleh pemerintah kota.
Untuk kemudian menyimpulkan bahwa kluster keluarga ini adalah kluster yang terbanyak saat ini.
Kemudian tadi Pak Wali bicara soal bagaimana peningkatan disiplin dengan adanya PSBMK begitu.
Ini implementasinya bagaimana, Pak?
Seberapa ketat kemudian semua tim.
Begitu atau apa namanya pemerintah kota bersama stakeholder lain gitu untuk mengawasi.
Karena kan kluster RT dan RW ini kan berada di paling bawah begitu Pak.
Apakah kemudian mengontrol ini bisa optimal?
Ada 107 RW dengan status zona merah.
Di situ ada RW siaga.
Ada Babinsa, ada Babin Kamtibmas.

Kami pun melibatkan komunitas-komunitas yang lain.
Untuk memastikan bahwa protokol kesehatan di situ ditaati secara ketat.
Ada jalur Dewan Masjid Indonesia.
Ada jalur PKK.
Ada jalur ASN, kecamatan, kelurahan, RT, RW.
Semuanya kita maksimalkan.
Dan setiap RW itu mereka membentuk satu jaringan komunikasi sendiri.
Ini baru hari pertama.
Setiap hari akan kita evaluasi.
Besok kami akan koordinasi lagi untuk memastikan jaringan koordinasi ini berjalan sampai tingkat RW.
Pak Wali, kalau kemudian klaster terbawah ini berada di kelompok masyarakat di tingkat RT dan RW.
Ada indikasi yang dibaca oleh publik bahwa edukasi dan juga pengawasan protokol kesehatan yang paling basic saja.
Mencuci tangan, menjaga jarak.
Dan apa namanya.
Dan apa namanya 3M protokol kesehatan yang disepakati lah begitu.
Artinya ini memang tidak jalan atau ada kelompok kelompok masyarakat saja Pak yang tidak disiplin dengan ini?
Saya kira seluruh Indonesia sama.
Tidak mudah untuk memaksa ya warga untuk menggunakan masker selalu.
Cuci tangan dan jaga jarak.
Sangat tidak mudah.
Kota Bogor sudah maksimal sejak awal ada gerakan sejuta masker.
Kami juga mempopulerkan goyang AKB untuk kampanye secara mudah.
Bagaimana pentingnya menggunakan masker, cuci tangan, dan jaga jarak.
Saya juga merekam suara untuk dipasang di setiap tempat ibadah.
Di perhentian kendaraan, di lampu merah, di semua tempat begitu.
Dinas kita wajibkan untuk turun sosialisasi.
Tapi tetap saja saya kira itu harus terus berjalan secara konsisten.
Konsistensi ini Pak yang kemudian ditanyakan.
Apakah kemudian diiringi dengan denda yang lebih apa ya?
Yang lebih spesifik mungkin atau denda di tempat atau memang ada sanksi sanksi lain.
Yang mungkin diterapkan ketika kemudian petugas menemukan ada hal-hal yang menyimpang.
Dari penerapan disiplin atau protokol kesehatan yang.
Yang akan dilaksanakan secara menyeluruh ini.
Apalagi kalau kemudian penerapan jam malam ini juga menjadi PR tersendiri, Pak.
Belum lagi lokasi wisata, restoran, tempat ibadah.
Bagaimana kemudian ini koordinasinya bisa menyeluruh, Pak Wali?
Itu pertanyaan orang pesimis.
Itu pertanyaan orang.
Tapi perlu dipertanyakan Pak.
Saya kira sebentar saya jawab dulu.
Dalam kondisi darurat ini semua harus kita lakukan.
Ikhtiar harus kita lakukan begitu.
Jadi sekarang kita memberlakukan Perwali nomor 107.
Jadi kami bisa langsung memberlakukan sanksi.
Mulai dari sanksi teguran lisan, sanksi bekerja sosial, sampai sanksi denda.
Ini kami terapkan ketika PSBB ketiga.
Tetapi kemudian direvisi kembali ketika situasinya membaik.
Pergub nomor 60 itu menentukan bahwa ada tahapan-tahapan untuk memperlakukan sanksi.
Kami kita melihat setelah dievaluasi terlalu panjang.
Harus ada tiga peringatan dulu baru diberlakukan sanksi.
Nah, hari ini kita revisi kembali, jadi bisa langsung diberlakukan sanksi.
Jadi kalau ada pelanggaran, kami langsung bisa memperlakukan sanksi tadi.
Apakah kemudian juga mungkin Pak diterapkan melihat cara cara makro seperti yang sekarang berlangsung ini tidak juga ampuh?
Anda salah paham.
Ini bukan makro.
Tapi sekarang pembatasan sosial berskala mikro.
Dan kalau bicara gas dan rem,
Kalau kemarin ketika pra AKB kita ngegas.
Nah, sekarang saatnya ngerem.
Ada indikasi-indikasi bagaimana kita harus lebih ketat lagi terkait dengan protokol kesehatan.
Jadi ini saatnya ngerem.
Jam 6 operasional mal, toko, restoran di stop, itu artinya rem.
Jam 9 diminta untuk tidak beraktivitas, itu artinya rem.
Kalau Anda bertanya tadi soal gas dan rem tadi.
Termasuk juga aktivitas rumah ibadah dan aktivitas masyarakat di luar rumah.
Begitu Pak ya?
Akan dibatasi ya jamnya ya?
Anda juga salah paham.
Hanya di zona merah.
Jadi sekali lagi.
Pembatasan sosial berskala mikro ini diberlakukan di RW zona merah.
Ya, itu yang maksud saya.
Yang lain itu normal.
Ya, artinya di zona merah ini aturan aturan dan batasan itu tadi akan diterapkan.
Begitu ya Pak Wali ya?
Nanti kita lanjutkan, Pak.
Bagaimana kemudian formula.
Yang pas untuk kemudian mendisiplinkan warga.
Agar kemudian bisa keluar dari zona merah ini.
Kita akan balik lagi.
Sesaat lagi dengan Wali Kota Bogor Bima Arya.
Kita kembali dalam dialog kita dengan Wali Kota Bogor, Bima Arya.
Pak Wali masih tersambung ya Pak?
Pak Wali, kalau kemudian kita sudah mempersiapkan semua amunisi.
Bogor sudah siap untuk perang begitu ya Pak.
Dengan tadi formula yang sudah disampaikan.
Tapi kemudian tidak bisa kita pungkiri.
Koordinasi antar daerah ini juga penting, Pak.
Apalagi Bogor sebagai daerah penyangga ibu kota, pergerakan manusia.
Setiap hari, setiap minggu ini menjadi catatan khusus.
Apakah kemudian ada sesuatu yang apa ya?
Dikoordinasikan dengan daerah khususnya di DKI Jakarta.
Yang di mana statusnya juga zona merah, Pak.
Yang penting hari ini adalah forum komunikasi pimpinan daerah itu solid.
Pemerintah kota, Pak Dandim, Pak Kapolres, ya Pak Kajari, semua.
Dengan DPRD itu satu barisan semua.
Sehingga kita bisa.
Menerapkan kebijakan itu di lapangan secara efektif.
Yang kedua, memang harus terus kita berkomunikasi dengan Jakarta.
Ada persoalan penumpukan penumpang kereta di stasiun.
Yang terus kita carikan solusinya.
Beserta pemerintah Jakarta dan Kementerian Perhubungan misalnya.
Kemudian hal hal lain juga.
Saya kira terkait dengan bagaimana kita bisa menghimbau warga Jakarta.
Untuk menahan diri dulu ya.
Agar akhir minggu ini tidak berkunjung dulu lah ke Kota Bogor.
Karena setiap Sabtu Minggu terjadi penumpukan di mana-mana.
Dan ini menimbulkan kekhawatiran bagi warga Bogor.
Oke, artinya untuk aspek transportasi ini juga jadi catatan khusus ya Pak ya?
Ya, itu kita bicarakan terus.
Rutin dengan Provinsi Jakarta.
Pak Wali, tidak bisa kita pungkiri juga.
Bahwa edukasi, lagi-lagi edukasi kepada masyarakat sampai lapisan terbawah ini.
Belum juga dirasa optimal.
Seperti yang Anda bilang bahwa ini persoalan di semua daerah.
Tapi ini penting Pak, paling basic begitu.
Penerapan 3M ini.
Apakah kemudian akan dibentuk kelompok kelompok kecil begitu Pak?
Di tengah masyarakat di level level terbawah begitu.
Untuk memberikan edukasi secara berulang dan menyeluruh.
Agar kemudian protokol kesehatan yang tiga itu tadi.
Dan ditertibkan begitu, Pak?
Itu yang dimaksudkan dengan pembatasan sosial berskala komunitas.
Ya, tapi kemudian.
Komunitas yang menjadi aktor.
Komunitas yang ikut berkampanye.
Tapi Pak Wali, aspek ketidakpercayaan publik atau masyarakat di
Di kelompok kelompok masyarakat tertentu kan juga ada pengaruh, Pak.
Bagaimana kemudian ini bisa di apa ya?
Dipecah begitu pemikiran pemikiran yang mungkin keliru.
Bagaimana kemudian kerja dari PSBMK ini?
Ada jalur aparatur.
Kecamatan, kelurahan, RT, RW.
Ada jalur kader PKK.
Ada jalur Karang Taruna.
Ada jalur organisasi kepemudaan.
Ada juga jalur keagamaan.
Forum Komunikasi Umat Beragama.
Jadi semua kanal, semua jalur.
Insya Allah kita maksimalkan.
Agar komunikasi kita sampai.
Jadi agak rutin kita melakukan pertemuan secara online.
Dengan semua jalur itu.
Untuk meminta kerjasamanya agar warga bisa teredukasi dengan lebih baik.
Oke, kalau tidak siap-siap disangsi ya Pak Wali ya.
Pak Wali, apa himbauan untuk warga, Pak?
Warga Bogor hari ini situasinya sangat tidak mudah.
Mari kita jaga keluarga kita masing-masing.
Keluarga kita tercinta.
Tetap patuhi protokol kesehatan.
Dan hati-hati apabila beraktivitas keluar.
Dan selama 2 minggu ini.
Dimohon kerjasamanya, kesabarannya, keikhlasannya.
Untuk sedikit menahan diri.
Agar kita bisa bersama-sama.
Menekan penularan COVID-19 di Kota Bogor tercinta.
Oke, Pak Wali dapat bisikan kabarnya Bapak habis ini mau patroli.
Ke mana Pak sasarannya?
Ini mau weekend juga nih.
Saya dari siang ini jalan.
Sekarang jam 10 menit lagi kita akan apel.
Kemudian keliling Kota Bogor bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah.
Ada di beberapa titik dilaporkan.
Di Air Mancur, di BNR misalnya.
Kita akan bubarkan itu.
Termasuk di restoran restoran dan tempat wisata lain begitu ya Pak ya?
Restoran udah nggak ada yang buka.
Tadi kita sudah pantau.
Jam 6 setengah 7 sudah tutup.
Sebagian besar restoran.
Paling penting kemudian introspeksi diri.
Tidak saling menyalahkan.
Karena bagaimanapun disiplin ini dimulai dari diri sendiri.
Protokol kesehatan menjadi sebuah yang wajib.
Agar kemudian jurus-jurus yang sudah disiapkan oleh pemerintah Kota Bogor ini bisa menekan penyebaran infeksi virus corona.
Dan bisa keluar dari status zona merah untuk saat ini ya.
Terima kasih Pak Wali sudah bergabung dengan kita.
Ya, selamat malam.
Jumlah kasus COVID-19 di benua Amerika Selatan mencapai 7 juta kasus pada pekan ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.